Sorry banget, dari tadi saya belum bisa angkat telepon.
Soalnya ini posisi masih di Rumah Sakit Angkatan Laut.
Ya, jadi sepertinya.
Ada masalah?
Sebenarnya saya juga dapat kabar dari Tante Rosa kalau Ada tiga korban sudah di dalam ruangan.
Keperawatan, Jin. Loh, ruang perawatan? Siap. Yuk, kita tangani. Siap, Jin. Pak, namanya siapa, Pak?
Akhirnya saya benar-benar pulang.
Tunjukkanlah keajaibanmu, ya Allah.
Berikanlah mukjizatmu ya Allah.
Semoga putra hamba Al.
Bisa kembali ke rumah ini ya Allah.
Pelukan istrinya dan juga anak-anaknya, ya Allah.
yang itu yang eminim
pengen memaces oh oh
Kenapa?

apakah itu kamu
Aldebaran, anak mama.
Lebaran kan cuma satu, Ma.
Nggak ada dua atau tiga.
Sudah.
Janji sama mama jangan pergi lagi.
Setiap hari Mama doakan keselamatan kamu, Al.
Terima kasih ya, Ma.
Berkat doa mama.
Yang gak pernah putus setiap hari.
Sekarang aku di sini.
Aku pernah janji kan.
Kalau aku pasti pulang.
Dan aku janji aku gak akan ke mana-mana.
Please don't go anywhere. Jangan tinggalin mama sendiri lagi.
mama udah nggak punya siapa siapa dia cuma sama kamu
Robi.
Jadikanlah pertemuan hamba dan putra hamba seindah yang hamba bayangkan.
Izinkan hamba benar-benar bisa memeluknya kembali, memeluk putra hamba.
Sudah lama hilang ya.
Jadikan ini hadiah, hadiah istimewa darimu ya Allah.
Untuk doa-doa kami yang tidak pernah putus.
Hadiah untuk keikhlasan kami, ya Allah.
Kabulkanlah permohonan hambamu ini.
Kalau ada papa lagi, aku mau sama papa terus.
Jadi aku gak akan berharap dengan suara orang yang mirip papa lagi.
Soalnya kan aku bersama papa.
Yang sekarang sudah besar ya.
Rena dengerin papa ya.
Rena kan sekarang sudah besar.
Kalau Rena sudah besar.
Harus bisa ngikat tali sepatunya sendiri ya.
Doa-doa saya selama ini.
Meski sempat tertunda.
Satu permintaan saya.
Pulang dengan selamat.
2 tahun lamanya.
Pesawat Elang Airlines.
Dengan nomor registrasi penerbangan.
Kini kembali dilakukan.
Karena setelah ditemukan.
Beberapa korban yang selamat.
Korban yang selamat sudah dievakuasi.
Menggunakan Angkatan Laut.
yakni kri semarang lima ratus sembilan puluh empat
Yang saat ini sedang melakukan perjalanan.
Menuju ke Jakarta.
Sal sama Randy belum kasih kabar lagi.
Katanya kapalnya pagi ini mau datang.
Halo, assalamualaikum Tante.
Gimana kabarnya terakhir?
Kamu masih di Rumah Sakit Angkatan Laut kan?
Sorry banget ya, Tante.
Aku belum sempat ngabarin.
Sebenarnya pengen ngabarin.
Situasinya juga lagi.
Kita masih nunggu kabar terus soalnya.
Tante nggak tahu mesti ngapain.
Excited sama sedih sama I don't know.
Tante nggak tahu.
Tante masih punya harapan.
Untuk bisa melihat.
Dalam keadaan hidup.
Kamu sudah ketemu?
Ada korban yang sudah datang atau apa atau.
Atau yang hidup atau apa?
Please kasih tau tante.
Masih beberapa jam lagi.
Sampai kapalnya berlabuh.
Nah, nanti ketika
Baru dibawa ke sini.
Saya sama Reni masih nungguin.
Ya Allah, jadi belum ada yang sampai ya.
Tante cemas sekali, Sal.
Pengen ke sana tapi.
Pokoknya sekarang tante tenang dulu aja.
Ya, tenangkan hati tante.
Aku sama Randy yang pastikan dulu.
Memang salah satu penyintasnya adalah Al.
Kalau memang sudah benar seperti itu.
Baru tante ke rumah sakit sini ya.
Nanti kasih tau tante.
Sudah ada yang datang atau kabar?
Tante terima kasih sama kamu sama Randy ya.
Iya, paham, Tante.
Makanya sekarang tante tenangkan hati.
Berdoa terus ya tante ya.
Nanti aku update terus.
Oke, amin, amin. Yaudah, oke.
Ya, Bapak.
Berdasarkan hasil pemeriksaan, Bapak diizinkan untuk pulang.
Selagi saya ucapkan selamat ya Bapak.
ini terjadi karena
Kamu masih merasa asing di sini.
Kalau saya ibaratkan,
Kamu masih perlu beradaptasi.
Selama kamu masih berada di pulau terpencil itu.
Karena kamu tahu sendiri kan.
Ini tragedi yang sangat naas sekali.
Kemungkinan orang untuk hidup itu sangat kecil.
Tapi kamu mampu bertahan dengan resource yang seadanya.
Ini suatu keajaiban.
Suatu karunia yang harus kau syukuri.
Keluargamu menunggu di rumah.
Semangat selalu ya.
Kau akan berjumpa dengan orang-orang yang kau sayangi.
Kasih tahu nggak ya? Saya.
kau pernah datang daniel sekarang
Kasih tau Andin.
Nanti dia.
Nekat mendatangi kapal itu.
Kapalnya juga masih belum sampai.
Wajahnya Ibu Rosa tegang banget ya.
Kalau yang selama ini diharapin tuh jadi kenyataan.
Tapi ya Ki ya, kalau misalkan ini benar-benar kejadian.
Berarti tuh Allah mengabulkan doa justru ketika kita tuh udah siap ikhlas semuanya.
Insya Allah, Mbak, meskipun Mas Al belum ada di sini beneran ya, belum nyata ya.
Tapi aduh, Kiki berharap banget kalau emang kadang tuh hal yang gak kita kepikiran malah tiba-tiba datang, ya nggak sih, Mbak?
Benar, benar banget sih.
Aduh, kayak mendingan saya nggak usah ngasih tahu deh.
Ya, saya nggak usah kasih tahu.
Saya nggak mau Andin kecewa untuk kedua kalinya.
Di saat dia sudah ikhlas.
Sudah bisa merelakan.
Tiba-tiba mendapat kabar yang memberikan harapan.
Terus ternyata kenyataannya tidak sesuai harapan.
Dia akan dua kali lebih hancur dari sekarang.
i better gak usah kasih tau andin
Randy sama Sal belum kasih kepastian dan belum kasih kabar.
Saya nggak usah kasih tau Andin deh.
Rena nggak boleh tahu dulu soal kabar Al.
Aku harus keep sebisa mungkin dari Reina.
Sabar ya, Pak.
Kami belum bisa memastikan siapa saja nama-nama yang ada di kapal tersebut.
Karena kita masih menunggu KRI Semarang 594 merapat ke Jakarta.
Makasih banyak, Pak ya.
Kok masih gak diangkat ya?
Dari tadi saya belum bisa angkat telepon soalnya ini posisi masih di Rumah Sakit Angkatan Laut.
Ya, jadi sepertinya jadwal kita hari ini kita reschedule ya.
Sebenarnya saya juga dapat kabar dari Tante Rosa kalau ada beberapa penyintas.
Di rumah sakit.
dan kemungkinan besar ada aldebaran juga di situ
Mereka lagi nunggu di rumah sakit Angkatan Laut. Mudah-mudahan ya, Ma. Alhamdulillah ya Allah, No. Ini benar-benar berita bagus loh. Ya mudah-mudahan aja jadi kenyataan. Ini berita bahagia buat Rosa, buat Andin, buat semuanya. Alhamdulillah ya Allah. Setelah bertahun-tahun ya, Ma. Iya. Syukur ya ketemu. Izin melaporkan, pasien telah dilaksanakan tindakan medis di kapal. Selanjutnya, siap untuk dievakuasi ke rumah sakit.
ini beberapa jam lagi kapalnya akan sandar makanya kami di sini terus
Bapak akan dilanjutkan perawatannya untuk.
Observasi di rumah sakit. Setelah ini semoga Bapak semakin cepat.
Ketemu dengan keluarga. Ayo Pak, kita masuk ke mobil.
yaudah gak apa apa
Pak, mungkin sedikit Pak, boleh Pak? Sedikit Pak. Tenang, rekan-rekan wartawan satu persatu supaya saya bisa memberikan informasi dengan baik. Baik Pak, mungkin sedikit saja update.
jadi nanti aja kita atur waktu kapan kapan
Melaksanakan pengecekan di pulau tersebut dan memang benar kita menemukan.

Indonesia yang informasi sebelumnya dinyatakan hilang dan diduga jatuh. Oh, Sal mana ya? Sal udah sampai belum ya Sal sama Randy di situ? Saya
Ingin tahu kabar secepatnya. Semoga ini benar-benar Al. Nak, Mama benar-benar merasa.
Atas kabar ini. Setelah penantian mama selama
Ini keraguan mama yang berusaha mengikhlaskanmu. Ternyata.
Memberikan kesempatan kita untuk bisa bersama lagi.
Mama berharap kali ini kamu benar-benar ditemukan.
Kita akan update informasi lanjutan apabila memang.
Sudah ada informasi yang memungkinkan.
Lagi yang bisa kita selamatkan. Ketiga korban yang ditemukan, kira-kira kondisi seperti apa, Pak? Pada saat kita temukan kondisi
Relatif stabil, kebetulan KRI Semarang 594.
Juga memiliki fungsi kapal rumah sakit.
Melaksanakan treatment lanjutan sehingga ketiga korban sampai dengan saat ini kondisinya semakin membaik.
Sudah ada informasi, kita lanjutkan pencarian sampai dengan semaksimal.
Tapi ternyata ini beritanya nggak bener kan.
Ini sih gue benar-benar berharap banget ya Ki ya. Benar-benar Pak Bos.
Itu pulang. Amin ya Allah, amin amin amin.